Ikuti lafaz sumpah yang akan saya tuntunkan menurut agama Islam.
Tidak lain dari yang sebenarnya.
Baik, terima kasih yang mulia.
Nanti yang didengar pertama tentunya.
Dari ahli KPU ya.
Tidak kami lakukan penyumpahan karena.
Mereka adalah penyelenggara yang sudah melekat.
Nanti akan kami jelaskan pada saat.
Keterangan saksi di masing-masing yang bersangkutan.
Pemeriksaan ahli maupun saksi.
Apa yang disampaikan itu.
Jadi saya selesai sebagai komisaris Telkom.
Dan sekarang saya tidak menjadi komisaris Tidak ya.
Jadi tidak perlu izin ya Bapak ya?
Apakah masih mengajar di Prasetya Mulia?
Saya mengajar sebagai dosen part-time di Prasetiya Mulya.
Tidak ada izin dari Prasetya Mulia.
Atau surat rekomendasi semacam
Tidak, karena saya dosen part time di sana.
Dari
Prof. Marsudi sesuai dengan ketentuan bahwa.
Kesaksian ini akan diberikan atau keahlian ini akan diberikan.
Dalam waktu sekitar 20 menit.
Jadi presentasinya lebih kurang 10 menit.
Nanti ada waktu pendalaman lebih kurang 10 menit.
Yang mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim Konstitusi.
Yang saya hormati teman-teman dari pemohon.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenankan, nama saya adalah Marsudi Wahyu Kisworo.
Dan seperti disampaikan oleh pemohon tadi.
Saya juga ada di majelis ini menjadi saksi ahli.
Mungkin beberapa hakim konstitusi yang 2019 menyidang waktu itu.
Sempat lihat saya atau mungkin masih ingat saya begitu.
Nah, Bapak Ibu sekalian dan majelis yang mulia.
Saya diminta oleh KPU untuk memberikan sebagai ahli, pendapat ahli mengenai Sirekap.
Nah, di presentasinya bisa ditampilkan?
Kenapa? Ini setiap tahun sejak 2004.
Ketika pertama kali teknologi di komputer digunakan.
Itu selalu sistem perhitungan suara digital itu selalu dipermasalahkan.
Terakhir kemarin 2019 dan sekarang terulang lagi.
Kalau kita lihat pada peraturan perundang-undangan.
Bahwa suara yang sah itu adalah perhitungan suara berjenjang.
Ekstrimnya seandainya Sirekap itu tidak ada pun.
Sebetulnya tidak ada pengaruhnya terhadap perhitungan suara.
Karena kita lihat dalam perhitungan suara itu seperti apa.
Tapi karena sudah dipermasalahkan berbagai macam masalahnya.
Maka izinkan saya nanti menyampaikan apa yang saya lihat tentang Sirekap ini.
Saya memang Sirekap ini tidak terlibat dalam pengembangannya.
Karena kalau 2019 saya situng masih banyak terlibat.
tidak turun gunung lagi tapi saya agak naik gunung begitu
Tapi karena masalah-masalah ini kemudian saya terpaksa untuk melihat seperti apa.
Nah, informasi tentang Sirekap saya lebih banyak dapatkan dari teman-teman dari developer.
Sehingga nanti kalau ingin tahu tentang dalamnya Sirekap,
Bapak, Ibu, dan Yang Mulia bisa mendalami dari developer.
Jadi saya ambil dari undang-undang, dari peraturan KPU nomor 60.
Sebetulnya Sirekap itu adalah sarana untuk
Pertama adalah publikasi hasil perhitungan suara dan proses perhitungan suara.
Jadi publikasi dari kedua hal ini.
Tapi serta juga alat bantu untuk rekapitulasi.
Nah, arsitektur Sirekap sendiri itu terdiri dari dua.
Jadi yang mana dipermasalahkan nanti harus jelas.
Sirekap Mobile itu adanya di HP.
Itu aplikasi yang kemarin ditampil-tampilkan itu ada semuanya Sirekap Mobile itu.
Yang ada di KPPS. Jadi digunakan oleh KPPS untuk mengupload data itu adalah Sirekap Mobile yang ada di dalam handphone atau telepon selulernya, karena itu ada banyak di sana.
Kemudian masuk datanya ke dalam Sirekap web.
Nah, di Sirekap web inilah kemudian data direkapitulasi dan kemudian ditampilkan di web yang sering kita lihat sebagai info pemilu 2024 itu.
Artinya apa? Jadi sebetulnya flow-nya adalah data itu masuk dari Sirekap Mobile.
Kemudian Sirekap Web tugasnya adalah lebih kepada untuk melakukan konsolidasi, rekapitulasi dan sebagainya, dan kemudian melakukan virtualisasi atau mengekspor datanya ini ke web, dan kemudian kita bisa lihat tampilannya di web.
nah yang mulia dasi rekapitulasi dan sebagainya dan kemudian melakukan virtualisasi atau mengekspor datanya ini ke web
Rekapitulasi dan sebagainya, dan kemudian melakukan virtualisasi atau mengekspor datanya ini ke web, dan kemudian kita bisa lihat tampilannya di web.
Nah, yang mulia dan Bapak Ibu sekalian.
Problem pertama dari Sirekap Mobile, jadi supaya clear saya sebut sebagai Sirekap Mobile.
Dia mengambil data dari form C1 hasil.
Yang isinya dibuat dengan tulisan tangan.
Menggunakan teknologi yang namanya Optical Character Recognition atau OCR.
Ini adalah sebuah perkembangan kemajuan dibandingkan situng dulu. Kalau situng dulu itu angkanya itu di entry manual.
Sehingga bisa timbul kehebohan seolah-olah ada kesengajaan entry yang dinaikkan dan sebagainya.
Maka teman-teman developer untuk Sirekap ini menggunakan secara otomatis.
Jadi tulisan yang ada di C1 hasil itu di scan, kemudian di capture, kemudian dirubah menjadi angka.
Pertama, karena tulisan yang ada di form C1 itu tulisan tangan.
Dan kita tahu semua bahwa tulisan tangan tiap orang itu beda-beda.
Apalagi tulisan tangan di 822.000 TPS yang pasti orangnya berbeda dan tulisan tangannya bisa berbeda.
Ada mungkin di KPPS yang mengisi ini tulisannya bagus, mudah dibaca.
Tapi mungkin juga ada sebagian besar juga yang tulisannya kurang bagus.
Bahkan yang tulisannya jelek, saya sendiri termasuk orang yang tulisan tangan saya itu sulit dibaca.
Nah, sebagai contoh, kita lihat di sini, dalam menuliskan angka saja, itu stylenya bisa beda-beda.
Ada menuliskan angka 4 dengan kayak kursi terbalik, atasnya terbuka.
Tapi ada juga seperti yang di pojok sebelah kiri, 4 itu tertutup atasnya.
Demikian juga angka-angka lain, satu ada yang menggunakan, ada yang pakai topi dan sepatu, ada yang cuma garis saja.
Nah, karena itu optical character recognition itu kalau di laboratorium itu akurasinya masih sekitar 99.
Jadi masih ada kemungkinan error 1% di sana.
Tapi kalau dipakai di lapangan itu bisa lebih rendah lagi. Paling tinggi itu sekitar 92.
Jadi ada kemungkinan 7% salah ketika OCR ini merubah gambar menjadi angka.
Problem kedua adalah karena Sirekap Mobile itu ada di install di masing-masing handphone dari KPPS.
Maka yang terjadi kita tahu bahwa handphone itu beda-beda mereknya, beda-beda kualitasnya.
Ada handphone yang kualitas kameranya sangat bagus, ada handphone yang kameranya sangat kualitasnya.
Ada yang gambarnya jelas, ada yang buram, ada yang remang-remang, ada yang warnanya jadi putih, ada yang warnanya kekuning-kuningan begitu.
Ini dari sisi kamera, problem kedua.
Problem ketiga adalah dari kertasnya sendiri.
Kita lihat contohnya di yang form C1 yang di kanan itu kertasnya terlipat.
Sehingga ketika terlipat ini bisa menimbulkan kesalahan interpretasi oleh OCR ini.
Karena OCR ini bukanlah manusia yang bisa memperkirakan, dia hanya patuh kepada training data.
Jadi sistem AI ini adalah sistem machine learning ini dia diberikan data berbagai macam tulisan tangan.
Itu dia pelajari dan kemudian dia bisa melihat ini apakah angka 1, 2, 3, dan seterusnya.
Tapi kalau kualitas gambarnya seperti ini menjadi masalah.
Nah, jadi tiga masalah ini yang menjadi sumber ketika kenapa jelaskan kenapa ketika ditampilkan di web itu antara angka dengan C1 bisa berbeda.
Nah, tetapi karena Sirekap ini adalah sarana untuk transparansi, maka ketika terjadi perbedaan.
Terjadi keluhan atau komplain dari masyarakat, KPU kemudian segera untuk mengkoreksi itu, melakukan tindakan korektif.
Sehingga makin lama errornya, kesalahannya makin lama makin sedikit.
Nah, Bapak Ibu sekalian dan yang mulia, ini juga contoh masih ya.
Jadi ini adalah contoh bagaimana ketika kertasnya agak miring begitu sehingga ketika di-scan itu jadi tidak akurat angka-angkanya.
Kalau kemudian ada opini bahwa ada manipulasi suara dengan Sirekap, mari kita lihat hasil Sirekap dibandingkan dengan yang lainnya.
Tapi sebelum ke sana, saya ingin menjelaskan bagaimana sebuah software itu di-develop.
Jadi Sirekap termasuk Sirekap melalui proses seperti ini.
Jadi pertama, developer itu membuat aplikasi, kemudian dilakukan testing, diuji.
Diuji sampai nanti software itu diyakinkan bagus.
Berjalan dengan baik, baru kemudian di-deploy atau diinstal.
Nah, di install inilah terjadi tadi masalah ketika HP-nya beda-beda dan sebagainya, itu kemudian bisa timbul masalah di sini.
Nah, setelah di install baru kemudian dilakukan audit, dilihat apakah bekerja dengan baik atau tidak.
Kalau suatu saat ditemukan fraud, ditemukan adanya penyimpangan atau kejahatan di sana, maka baru kemudian dilakukan namanya forensic audit.
Jadi forensik audit itu ada tahapannya, tidak begitu ujuk.
Kalau kita yakin ada kejahatan atau ada fraud di sana baru bisa dilakukan forensic audit.
Kalau tidak ada kejahatan, tidak mungkin ada audit forensik.
Nah, apakah di Sirekap ada kejahatan?
Saya hanya ingin menampilkan data saja.
Saya bandingkan hasil KPU dengan yang pertama dengan lembaga hitung cepat.
Kalau kita lihat di sana, lembaga hitung cepat ini, 12 lembaga hitung cepat ini, angkanya tidak berbeda jauh dengan hasil Sirekap maupun dari hasil KPU 360.
Rata-rata error kalau kita lihat di angka tadi, kalau kita ratakan errornya itu hanya.
7%. Jadi 0,1 persennya saja.
Itu kan sampelnya hanya 2000 TPS.
Nah, ada yang tidak percaya pada statistik masalahnya begitu ya.
Nah, saya ingin tunjukkan, kalau ini dari statistik dengan sampling, kita lihat bagaimana dengan real count yang lain.
Jadi masyarakat sipil yang dipelopori oleh para tokoh-tokoh, mungkin ada beberapa ada di ruangan ini.
Membuat berbagai macam perhitungan real paralel dengan Sirekap.
Ada beberapa, lebih dari 10 kalau nggak salah, tapi saya ambil tiga saja yang besar.
Yang pertama adalah Kawal Pemilu.
2024. Ini dipelopori oleh Netgrid, KIP, ICW, dan banyak sekali lembaga-lembaga yang sangat respectable di Indonesia.
Sehingga hasilnya juga mestinya bisa kita hormati.
Yang kedua adalah jaga suara 2024.
Ini juga dipelopori oleh beberapa tokoh nasional, para ahli pemilu juga.
Mantan anggota KPU juga ada di sana, dan beberapa lembaga-lembaga yang juga respectable di Indonesia.
Yang ketiga adalah jaga pemilu 2024.
Ini lebih luas lagi, ada beberapa ketua BEM di sana dan beberapa yang lain.
Nah, mari kita lihat dari tiga ini hasilnya seperti apa.
Ini bukan hitung cepat, tapi ini adalah real count, hitung nyata.
Perbedaan antara kawal pemilu, jaga suara dengan jaga pemilu dengan KPU juga sama, tidak terlalu jauh.
Yang paling tinggi di sana adalah hanya di jaga pemilu, karena jaga pemilu itu melakukan pembulatan.
Jadi angka persennya itu dihilangkan komanya, dinolkan saja.
Tapi kalau kita lihat perbedaannya tidak banyak.
Kalau kita lihat, kalau tadi hitung cepat tidak dipercaya karena sampel hanya 2.200 TPS.
Tapi ini adalah real count, artinya perhitungan nyata yang menunjukkan bahwa hasil dari perhitungan KPU itu tidak berbeda jauh.
Nah, kenapa sampai terjadi masalahnya kemudian sampai kita harus bersidang hari ini?
Yang mulia dan Bapak Ibu sekalian.
Karena proses Sirekap ini tadi seperti saya sampaikan.
Dari Sirekap Mobile masuk ke Sirekap Web, kemudian apa adanya itu langsung ditampilkan di web.
Pada waktu mungkin yang mulia beberapa kalau yang pernah ikut sidang di 2000.
Saya sudah menyampaikan waktu itu mestinya itu yang ditampilkan di web itu sudah diverifikasi dulu.
Jadi yang sudah verified itu tampillah di web.
Yang belum verified itu di pending dulu, dimasukkan ke tempat sementara dulu sambil diperiksa, kemudian diperbaiki.
Jangan kemudian yang diperbaiki itu yang ada.
Kemudian nanti teman-teman KPU bisa untuk tahun 2029 biar tidak ada lagi sidang soal Sirekap gitu.
Maka mudah-mudahan bisa mengimplementasikan apa yang saya sampaikan pada hari ini dan termasuk 2019 yang lain.
Jadi hanya menampilkan data yang valid saja.
Yang belum valid ditunda dulu.
Demikian saya kira yang mulia untuk presentasi dari saya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.